Sementara itu, saudara, sebuah rumah di Polewali Mandar, Sulawesi Barat ludes terbakar.
Satu orang lansia tewas karena terjebak kobaran api.
Api dengan cepat menghanguskan sebuah rumah warga di Desa Rappang Barat,
Kecamatan Mapili, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Api diduga berasal dari hubungan pendek arus listrik.
Api baru bisa dipadamkan setelah 4 mobil pemadam dikerahkan untuk memadamkan api.
Kebakaran mengakibatkan seorang lansia pemilik rumah tewas karena terjebak.
Korban tewas telah dievakuasi ke rumah duka untuk dimakamkan.